Pimpinan Komisi 1 DPR akan meminta Facebook menjelaskan perihal bocornya data 1 juta pengguna akun media sosial tersebut kepada pihak ketiga.
Namun belum diketahui kapan pemanggilan tersebut akan dilakukan.
Apakah dia bisa merecover atau dia menyatakan bahwa data yang dimiliki yang sebagian besar, maksudnya 1 juta dari Indonesia dimanfaatkan untuk apa?
Kalau itu belum dimanfaatkan untuk apa-apa, sebetulnya kan belum ada kerugian.
Hanya itu dia bocor kan gitu. Hanya itu masuk ke Cambridge Analytica sebagai pihak luar, di luar daripada Facebook yang memiliki hari ini.
Punya pilihan lain, beda sama Cina. Kalau Cina kan dia masih punya pengganti Facebook.
Dia stop Facebook, kita bisa transfer ke sana.